Jennifer itu ternyata pinter.
Pinter gimana sih, Mak?
Jennifer cerdas kata Bu Yola.
Bukannya si Jennifer mah sama kayak bapaknya sama-sama melehoy, Mak?
IQ, ah itu tinggi kata Bu Yola.
Di atas rata-rata yo.
Jadi selama ini kita dibohongin sama Jennifer?
Ntar dulu, Mak. Ini Yoyo masih belum mudeng nih, Mak.
Jadi Jennifer itu sebenarnya pintar. Nah.
Terus dia pura-pura menjadi seperti bapaknya melehoi begitu.
Masa Jennifer secerdas itu sih, Mak? Hah, iya.
mendingan sekarang kita pulang lagi dulu
Kita bicarakan di rumah ya, Pak Akum.
Mungkin ada petunjuk yang bisa kita temukan di rumah Pak Idoy.
Handphonenya tidak aktif aktif.
Jennifer pasti sudah memikirkan semuanya, Pak Akung.
Sekarang kita ke depan.
Lalu belok kanannya.
Teh ke mana ya Kang Idoi kaburnya?
Kokom.
Sekarang siapa coba yang tahu apa yang ada di pikirannya Kang Idoi?
Gak ada yang tahu kok.
Iya juga sih.
Terus Ceu Atem udah dikasih tahu?
Itu dia masalahnya.
Kalau dikasih tahu takutnya jadi panik.
Mendingan udah kita tunggu aja dulu, siapa tahu nanti malam Kang Idoi pulang.

Mudahan aja nanti malam teh Kang Idoi pulang.
Emang aneh Ciraos ini.
Barang-barang semua aman.
Gak pernah ada yang hilang.
Giliran yang kabur, yang hilang malah orang-orangnya.
Iya ya, bisa begitu.
Teteh gak bawain saya rujak sih?
Ih, kamu mah gak ngomong apa-apa, tau gitu kan Teteh bawain.
Udah, Teteh mau ke rumah Mas Suha dulu.
Ya, kamu jaga kandungan kamu.
Jangan capek-capek, jangan banyak gerak.
Kamu minta tolong PLT Kades.
Supaya mengerahkan hansip desa.
Untuk bantu mencari.
Iya, Pak Ustadz RW.
Kalau gitu saya berangkat ya, Pak Ustadz RW.
Kamu mencari sama Kusoy.
Dia tahu persis wilayah sekitar sini.
Ya sudah, Sobri jalan dulu, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, Kang. Duduk. Iya, Pak Ustadz RW. Duduk. Siapa tahu teori konspirasimu bisa membantu. Siap, Pak Ustadz RW. Sok, mikir. Pasti.

Saya memikirkan Mang Dasep, saya memikirkan Mang Badrun.
Dan saya juga memikirkan Mang Jubat.
Saya mendekati Asih.
Itu bukan untuk kepentingan diri saya sendiri.
Tapi untuk merangkul Mang Dasep.
Saya dekatkan Ucuy dengan Mimin.
Supaya Mang Badrun bergabung dengan kita.
Saya mendekatkan Manjuba dengan cucu.
Supaya Kang Ajat jadi lemah.
Tidak ada sedikit pun untuk diri saya sendiri.
Semuanya untuk Cidahu.
Bukan untuk diri saya sendiri.
Mamang teh nggak tahu.
Apa yang kamu sampaikan dengan Ucup?
Apa yang disampaikan sama Ucuy?
Kamu itu butuh perempuan yang cantik.
Yang penuh gairah.
Kamu teh bukan pemimpin, Bagja.
Kamu berjuang hanya untuk diri kamu sendiri.
Saya berjuang untuk Cidahu.
Untuk tidak, Umar.
Bukan untuk diri saya sendiri.
Kang Dasep dan Badrullah yang berjuang buat Cidahu.
Tidak ada satupun keuntungan yang akan mereka dapat.
Jika perjuangan ini kita menangkan.
Satu-satunya yang akan mereka dapat.
Hanya untuk menyenangkan anak mereka sendiri.
Saya akan berjuang sendiri.
Kalau Mang Dasep sama Bang Badrun sudah tidak mau berjuang.
Saya akan berjuang sendiri.
Saya tidak butuh mereka.
Berjuang saja kamu sendiri.
Ke mana lagi tuh anak?
Gimana yo? Udah ketemu?
Ih, si Mas Suha mah.
Jennifer sama Kang Idoi udah ketemu apa belum?
Udah dicari belum ke rumah mertuanya?
Emak mah udah nyuruh Aceng.
Jennifer sama Kang Idoi belum pulang.
Besok Yoyo bakalan telepon Atem.
Ih, emak udah SMS dia.
Emak SMS apa ke si Atem?
Iya, panjangnya tuh ngomong apa aja, Mak.
Emak udah ceritain semuanya.
Emak kasih tahu Jennifer.
Udah gak masuk sekolah seminggu lebih.
Terus Atem gimana?
Atem panik apa enggak?
Dia mau pulang apa enggak?
Perginya nggak.
Jauh ya, Mak.
Supaya malam ini cepet ketemu.
Jadi nggak ribet kita nyarinya.
Emak malah yakin mereka pergi jauh yo.
Kenapa emak bisa bilang begitu?
Soalnya si Jennifer itu ternyata pinter.
Pinter gimana sih, Mak?
Jennifer cerdas kata Bu Yola.
Bukannya si Jennifer mah sama kayak bapaknya sama-sama melehoy, Mak?
Ah, itu tinggi kata Bu Yola.
Di atas rata-rata yo.
Jadi selama ini kita dibohongin sama Jennifer?
Ntar dulu, Mak. Ini Yoyo masih belum mudeng nih, Mak.
Jadi Jennifer itu sebenarnya pintar.
Terus dia pura-pura menjadi seperti bapaknya melehoi begitu.
Masa Jeniper secerdas itu sih, Mak?
Iya.